Mas, tahu nggak di sini tukang servis kompa di mana?
Tahu, tetangga saya.
Lah, gimana sih?
Tadi bilangnya tahu, sekarang kagak tahu.
Iya, saya tahu orangnya, tapi dia udah pindah.
Jadi saya nggak tahu ke mana dia pindahnya.
Dekat rumah Yanti.
Ya udah dah, Bang, cari aja.
Ya udah, Ji, Beh.
Daripada debat terus.
Mendingan kita ambil pancingan, terus kita mancing yuk.
Gue sih mau aja.
Berarti Babe di sini sendirian dong.
Yo, kenapa kamu teh?
Mules, Pak, mau ke WC.
Ya udah kita keluar semua.
Mas Pur, ada apa?
Gue mau ngajakin kamu makan siang.
Tapi aku lagi gak mau makan nasi.
Gue tahu tempatnya.
Ada makanan apa aja?
Ntar kamu lihat aja sendiri.
Lagi betulin pompa.
Di mana? Biar saya samperin dah.
Restoran Padang milik saya.
Mas Pur sama Mbak Ani dateng ya.
Saya udah tahu, Pak.
Loh, tadi nanya siapa?
Kebetulan ketemu di sini.
Restoran Padang milik saya.
Pada datang ya?
Ada organ tunggalnya kagak?
Uang nggak ada, Be.
Insya Allah kalau itu ada.
Ini yang gue demen.
Mana tukang
Kenapa enggak abang?
Tungguin terus dibawa ke.
Ya kagak bisa.
Kenapa?
Tukang servisnya mana?
Lagi ada kerjaan, Mak.
Emang kakak bisa ditungguin terus diajak kemari?
Gak bisa kenapa?
Orangnya kerjanya di Bogor.
Ojak lapar, Mak.
Oh, seperti itu.
Emak, bini lo, si Yanti kagak bisa ke kamar mandi.
Bang, nggak jadi makan.
Roman-romannya lu habis diomelin.
Mertua lu ya?
Kalau lu diem berarti iya.
Saya lagi nyari tukang servis kompak.
Lah, gua kirain habis diomelin mertua lu.
Udah kesomat?
Di, kopinya nggak jadi.
Nyesel gua kasih tahu lo.
Kamu beneran gak mau makan? Habis nggak ada yang bikin aku.
Selera buat makan.
Ngapain kok bengong situ?
Laki lu tuh ya.
Nyari tukang kompa aja lama banget.
Bang Ojak kan lagi nyari yang lain.
Makan kebelet pipis juga.
Ya udah, Mak, pipis aja sih.
Kan gak ada airnya.
Kenapa pada ngelamun sih?
Sama gue juga.
Lu ngapa kangen Citra juga?
Tadi lo bilang juga.
Ah, lu emang.
Makan siang di rumah, gitu udah cukup.
Gak usah ditambahin.
Makan masakan istri.
Kamu iri ya, Pur.
Makanya Pur, biar kamu gak iri, punya istri.
Ineke juga lagi ngapain ya?
Lagi pada kerja atuh.
Citra mikirin gua kagak ya?
Gue yakin ini kak pikirin gua.
Sok tahu lo, Rod.
Kok lu yang sewot, Im?
Jelas gue sewot.
Lu kagak mau kalah sama gua.
Ulu, udah tuh be, udah.
Nanti ikannya pada kabur.
Dia yang duluan.
Anak-anak jangan berantem ya.
Yuk mancing lagi.
Ketemu.
Ya makanya ojak kemari lagi mau nanya alamat yang benar.
Iya, gue kasih tahu.
Tapi bayar dulu kopi yang tadi.
Gue mau ke apartemen si Citra sama Ineke.
Lu ke sana kagak ngajak gua.
Gak usah ngatain gue egois.
Ji, udah atuh udah.
Ji, daripada ribut.
Bagaimana kalau kita ke restorannya Pak Sopian?
Gue juga ogah.
Atuh Neng Ineke sama Neng Citra.
Yang bener lo, Di.
Iya, yang bener nih.